Ya, kecelakaan pesawat di Indonesia bukan baru kali ini terjadi.
Kita ingat dalam 10 tahun ke belakang ada sekitar 5 kecelakaan pesawat di tanah air.
Kita lihat paparannya berikut ini, pemirsa.
Menurut temuan KNKT ketika kecelakaan terjadi pada 7 Mei 2011 di Kaimana, Papua Barat,
Jarak pandang hanya 2 km.
Namun, pilot menggunakan sistem Visual Flight Rules atau VFR.
Padahal dalam kondisi ini tidak memenuhi syarat untuk gunakan sistem VFR.
Pesawat jenis MA-60 buatan Xi'an Aircraft Tiongkok ini disebut tidak bermasalah.
Pesawat memenuhi standar termasuk ada sertifikat dan tidak ada tanda kerusakan pesawat sebelum kejadian.
Setidaknya 25 orang tewas dalam kecelakaan, termasuk dua pilot dan dua awak kabin.
Selanjutnya 29 September 2000.